Islamic Development Bank atau IDB memberikan pinjaman pada Indonesia.
Pinjaman ini bernilai 5,2 miliar dolar Amerika dengan kurun waktu 2016.
Dalam sidang tahunan IDB ke-41 Jakarta, IDB menyepakati program baru.
Senilai 871 juta dolar Amerika atau sekitar 11 triliun rupiah.
Indonesia telah berkontribusi dalam kerjasama teknis di dalam IDB.
Dengan mendukung negara anggota melalui program reverse linkage.
Namun Indonesia juga masih membutuhkan bantuan dalam tantangan membangun infrastruktur dan pengentasan kemiskinan.
Untuk itu, ada tiga proyek dan program yang menjadi kesepakatan bersama.
Di antaranya, penataan area kumuh dengan pendanaan IDB senilai 364,44 juta dolar Amerika.
Bekerja sama dengan Bank Dunia dan Albanian Association of Banks.
Selain itu, pengembangan 4 universitas Islam senilai 176,5 juta dolar Amerika.
Perluasan jaringan listrik dengan dana sebesar 330 juta dolar Amerika.
And what kind of sector that We look for very, very.
Strong relationship between Indonesia and all the other 56 member countries.
Trade, in finance, in technical cooperation.
Alhamdulillah, Indonesia is already playing an important
Role in transferring knowledge and experience to other.
Needy member countries.
We have many successful story for the road.
Of Indonesia in supporting.
Dams in Nigeria.